Ngapain di situ? Ustadz, udah tadi saya di sini, Ustadz. Ya, maaf, maaf. Bawa anak sih. Ustadz.
Bedul turun dulu deh, turun dulu, turun dulu, turun dulu. Ustaz Jaki, bedul. Baru aja masuk disuruh.
Di starter nggak mau nyala. Terus? Ini mobil kan udah tua nih. Ibarat aki-aki ini jenggotnya udah nyampe lutut. Ya kan? Terus?
Tiga anak soleha. Yeay! Akhirnya ada juga yang mau ambil.
Lagi maju lagi, cantik, cantik. Strawberry, mangga, apel. Assalamualaikum.
Aduh, gimana dong? Masalah dateng tuh. Iya. Oh, coba coba coba. Tadi di reply, coba diulang tadi ngomong.
Apa coba? Kalian bertiga itu masalah.
Enak aja kita masalah. Kita itu bukan masalah, tapi kita itu masa muda. Hello.
Yang penuh keceriaan. Oh ya, by the way, anyway, busway Butet, kok kamu tuh bisa-bisanya sih?
Tega gitu sama Inces, ninggalin Inces loh. Oh my God, OMG, no way. Udah tahu Princess tuh gak bisa.
Ditinggal-tinggal. No. Tahu nggak sih? Afwan, Amalia, Najwa, Dinda. Lagian tukangnya lama banget. Udah muncul-muncul. Jadinya.
Kita duluan deh. Please deh, ah Ayu. Aku ini seorang princess, oke? Jadi princess itu kalau ke mana-mana.
Butuh persiapan supaya terlihat cantik. Pertama, Inces itu harus pakai sunblock supaya tidak hitam.
Gitu loh. Iya. Abis itu Inces itu harus touch up. Abis itu yang terakhir, Inces itu harus pakai parfum sebanyak-banyaknya.
Supaya terlihat cantik. Amalia, Najwa, Dinda, kami juga punya persiapan. Iya. Mau tahu nggak apa? Persiapan apa coba? Apa? Apa?
Pada mau mandiin kucing.
Ya udah, yang penting awali pekerjaan ini dengan membaca basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma barik. Ya Allah, Neng, kalian itu kan pada mau mandiin kucing, bukan mau makan kucing.
Pak De ya? Bener itu. Oh, benar itu mah baca doa mau makan. Jadi salah. Baca aja bismillah. Jadi latah.
Ayo baca bismillah lagi yang benar. Bismillahirrahmanirrahim. Mandiin kucingnya pelan-pelan ya. Kucing itu kan
Paling takut sama air, takutnya ketika disiram nanti dia lari. Jangan buru-buru mandiinnya ya. Tuh.
Apa kata Ustazah Nurul? Pekerjaan itu jangan buru-buru, karena buru-buru itulah pekerjaan.
Setan, ya Tan? Iya juga, Tan. Sama-sama. Sama-sama.
Itu dong yang bener itu mandinya. Ya udah, Princess. Amalia kok nggak bantuin?
Oh, jadi Ustadz Musa sama Ustadz Zaki mau cari mobil bak yang bawa anak-anak. Iya. Sebab kita udah cari-cari.
Di sekitar sini itu mobil nggak ketemu juga. Iya. Yang saya khawatirin kalau itu mobil keluar.
Daerah sini. Misalnya ke daerah Jakarta kan repot. Betul. Betul. Di sini kagak ada. Betul. Tapi Ustadz Ridwan tenang aja.
saya udah hafalin itu nomor plat nomornya juga seperti itu ada mobil yang bawa anak anak ke sini ya
Nomornya berapa aja, jenis mobilnya, tahun pembuatannya, sama umur supirnya saya tahu.
Ya, supaya lebih detail dan meyakinkan Ustadz Ridwan. Oh, iya. Ya udah, untuk mempersingkat timing, kita.
Bedul turun dulu deh, turun dulu, turun dulu, turun dulu. Ustaz Jaki, bedul. Baru aja masuk disuruh turun.
Aki ini jenggotnya udah.
your cincami aneh aneh breaking bar touched you know it's dead amu koyanya tempa ya
Masuk deh, masuk deh.
Eh, siapa ini?
Anaknya siapa kok banyak sekali?
Pak, Pak.
Kita di mana, Pak?
Iya, Pak, kita di mana sih?
Sampai ndak tahu kalau ini di mana.
Ini Taman Mini.
Taman Mini Jakarta.
Ya, Taman Mini Jakarta.
Wah, sampean tuh ganggu saya saja.
Ayo turun, cepetan.
Ayo cepetan turun.
Ayo turun cepetan.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Itu mana?
Keong emas bagus banget dan gede.
Ngalangin.
Kita bisa jadi.
Kita bisa jajan bakso sepuasnya.
Jajan di warung Lilis.
bukannya penyakui ya